Dokter spesialis paru Erlang Samudro mengatakan zat kimia apa pun tetap memiliki efek bahaya bagi tubuh.
Termasuk pada gas air mata yang telah kadaluarsa.
Di antaranya iritasi mata hingga gangguan pernapasan.
Akan tetapi, dalam satu kasus gas air mata yang kadaluarsa, dampak dan perubahannya tidak dapat digeneralisir.
Perlu ada penelitian dan observasi lebih lanjut untuk memastikan seberapa banyak kadar atau konsentrasi bahan kimia tersebut terurai.
Zat kimianya ini juga bisa berubah, apakah dia berubah bentuk atau berubah kadarnya.
Atau menjadi apa namanya, berubah lagi jadi zat yang lain.
Nah, yang berubah jadi zat lain ini bisa jadi lebih berbahaya.
Berbahaya atau jadi lebih berkurang.
Jadi tergantung, sangat tergantung kondisi.
Nah, kita nggak bisa memastikan yang mana sebenarnya.
Jadi perlunya untuk dilakukan tes laboratorium dulu.
Ahli toksikologi kimia Universitas Indonesia Budiawan mengatakan,
Gas air mata yang sudah kadaluarsa tidak berarti zat kimia aktifnya hilang.
Besar kecil dampak dari gas air mata tersebut tergantung dari berapa lama melewati waktu kadaluarsa.
Kondisi udara, atau tempat penyimpanannya, serta kandungan zat kimianya.
Sebab, ada beberapa golongan gas air mata berdasarkan kandungan zatnya.
kandungan zat kimia yang sudah kadeluarsa
berdasarkan kandungan zatnya
Kadaluarsanya ini apakah lebih berbahaya dari awalnya.
Ya jelas kalau perbedaan kimia dan perubahan pasti kan pasti berbeda dong antara zat asal kan memang targetnya misalnya untuk iritasi sangat berat dan.
Bahkan juga merusak tubuh gitu ya.
Tapi kalau sudah kadaluarsa artinya kan bahan kimia kan berubah.
Kalau bahan kimia berubah berarti efeknya juga ada perubahan.
Meski demikian, Budiawan meragukan bahwa gas air mata yang kadaluarsa dapat terurai menjadi gas sianida.
Memang salah satu zat kimia yang terurai dalam gas air mata kadaluarsa ialah melononitril.
Yang mengandung unsur sianida.
Namun, konsentrasi sianida tersebut tidak dominan.